Rencana Partai Nasdem, Demokrat, PKS membentuk koalisi perubahan mengusung Anies Baswedan pada Pilpres 2024 tampaknya masih terganjal.
Ketiga partai belum menemui kesepakatan nama pendamping Anies Baswedan. Nasdem sampai menyebut koalisi perubahan tidak akan berjalan.
Jika Demokrat terus memaksakan AHY sebagai cawapres Anies Baswedan.
Untuk membahas yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wakil Ketua Umum Partai Nasdem, Ahmad Ali.
Selamat sore, Bang Ali. Selamat sore, Nana. Dan Kepala Bakomstra Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra. Selamat sore, Mas Zaki. Ya, selamat sore Mbak Nana, selamat sore Bang Ali. Oke, Bang Ali, ini
Saja karena ini pernyataannya Anda yang melontarkan. Jadi kita harus tanya ke sumber utama. Bang Ali, Anda menyebut
Koalisi Perubahan tidak akan berjalan jika Demokrat memaksakan Agus Harimurti Yudhoyono sebagai calon wakil presidennya Anies Baswedan. Berarti memang pembahasan koalisi antara tiga partai deadlock ya, Bang Ali?
Begini, ini kayaknya pernyataan ini menjadi menarik karena diambilnya sepotong ini.
Jadi saya katakan begini bahwa kalau ada salah satu partai yang memaksakan calon wakil presiden.
Baik itu Nasdem, Demokrat maupun PKS untuk kadernya menjadi calon presiden.
Pasti koalisi akan bubar.
Karena tidak mungkin ada dua calon wakil presiden.
Itu poinnya di situ.
Bahwa ketika PKS mencalonkan Mas Aher, kemudian Demokrat mencalonkan Mas AHY.
Itu hal yang wajar, itu hal yang menurut saya merupakan kewenangan daripada partai masing-masing.
Dan itu kita harus hargai.
Tapi itu bukan menjadi keputusan. Nah.
Yang akan menjadi masalah kalau kemudian di antara partai-partai rencana berkoalisi ini.
Memaksakan keinginannya salah satu dari kadernya harus menjadi calon wakil presiden.
Itu saya pastikan katakan bahwa koalisi pasti akan gagal kalau seperti itu.
Karena koalisi ini dilatar belakangi dengan pemahaman bahwa koalisi ini antara tiga partai tidak ada pimpinan koalisinya.
Koalisi ini setara.
Setara antara Partai Demokrat, Nasdem, dan PKS.
Sehingga ketiga-tiganya harus memiliki ruang yang sama untuk memberikan ekspresi, berpikir, berpendapat, dan pendapatnya.
Oke, Bang Ali, tapi dengan ngototnya Demokrat mengajukan Mas AHY sebagai cawapres.
Dan ngototnya PKS mengajukan Aher sebagai cawapres, artinya ini memang belum ketemu titik temunya ya.
Antara koalisi tiga partai ini masih deadlock berarti pembahasannya.
Karena berkutat di posisi cawapres saja.
Begini, belum ada yang ngotot.
Demokrat sampai hari ini tidak ngotot untuk mencalonkan Mas AHY, kemudian PKS tidak ngotot mencalonkan Mas Aher.
Sampai hari ini Demokrat dan PKS itu belum mendeklarasikan tentang pencapresan Anies.
Secara terbuka kepada publik.
Sehingga kemudian tentunya ini tidak boleh kemudian belum deklarasinya Partai Demokrat dan PKS ini diterjemahkan sebagai satu bentuk kengototan atau keinginan.
Bahwa ada harapan, iya, manusiawi menurut saya.
Tapi yang paling penting Nana, bahwa koalisi ini dibentuk harus punya basis pikiran yang sama.
Yaitu ingin menang dalam pemilu di dua ribu.
Pemilihan presiden 2024.
Kita mau ingin melihat Indonesia ini ke depan menunaikan janji kemerdekaannya.
Nah, kita yakin bahwa Nasdem yakin bahwa Anies adalah figur yang tepat untuk kemudian menunaikan janji kemerdekaan itu.
Nah, persoalan siapa pendampingnya bagi Nasdem itu menyerahkan kepada Mas Anies. Sehingga kemudian.
Tapi apakah kemudian Nasdem tidak atau alergi atau tidak mengizinkan?
Silahkan diusulkan, tapi yang penting memenuhi ketiga kriteria yang disampaikan oleh Mas Anies. Oke.
Mas Zaky, apakah betul bahwa Demokrat tidak ngotot mengajukan Mas AHY sebagai calon wakil presiden pendampingnya Anies Baswedan?
Padahal kita tahu Demokrat seperti yang tadi dinyatakan oleh Bang Ahmad Ali belum mendeklarasikan Anies sebagai capres.
Saya ini malah ingin bertanya kepada Nana.
Kapan dan di mana nih informasi?
Kalau kami ngotot mengajukan calon presiden atau bahkan calon wakil presiden ya, Mas AHY.
Karena sampai dengan saat ini kami masih terus komunikasi dengan teman-teman Nasdem.
Teman-teman PKS ya terkait dengan koalisi perubahan, kita pendetailkan semua hal ya.
Saya sampaikan kami masih fokus bagaimana menyusun formula kemenangan.
Karena bagaimanapun kebersamaan ini adalah kebersamaan tiga partai.
Yang punya prinsip yang sama tadi sudah dijelaskan oleh Bang Ali ya.
Bahwa kita berdasarkan pada equal partnership.
Ketiga partai ini berada di posisi yang sejajar, semua sama-sama bebas punya aspirasi.
Sama-sama punya keinginan, tetapi tetap apa pun keputusan, kesepakatan, kesepahaman.
Itu mesti dilakukan bersama bertiga.
Nah, inilah yang menjadi semangat dari kami.
Jadi tidak benar dan tidak tepat kalau tadi dibilang ngotot, kemudian yang kedua tadi deadlock.
Nah, bingung nih kita dengan kata-kata ngotot dan deadlock.
Ini nggak pas gitu ya, karena yang ada saat ini komunikasi terus berjalan, kita terus mempertimbangkan berbagai faktor ya.
Banyak hal yang sedang dibahas karena bagaimanapun tadi kami ini ingin menang gitu ya.
Demokrat, Nasdem, PKS ini ingin menang.
Nah, untuk bisa menang ini kan tidak bisa ujuk-ujuk ah deklarasi terus ya udah, enggak begitu.
Kan kita masih perhitungan benar faktornya, termasuk tadi pernah disampaikan juga.
Siapa nih calon lawannya, berapa koalisi yang lain, siapa saja capres-cawapres.
Yang potensi bakal menjadi sosok yang akan ikut bertanding.
Kan begitu ini yang kita mesti bahas benar-benar.
Lalu apakah misalnya kami deklarasi langsung koalisi saja?
Atau misalnya dengan paket capres dan cawapres biar lebih optimal, atau kami duluan.
Nah, ini kan masih didiskusikan gitu loh.
Nah, kalau Demokrat jelas kalau dari kami ingin setiap partai kan realistis dan rasional gitu.
Dalam konteks bahwa ingin menang di Pilpres 2024.
Dan ingin menang juga di Pileg 2024.
Ya harapan kami Demokrat, Nasdem, PKS bisa mengusung ini.
Sama-sama capres di koalisi perubahan dan bertiga ini sama-sama nanti suara di pileknya sama-sama tinggi.
Pertanyaan saya, Mas Zaky.
Demokrat tetap ingin bahwa Mas AHY bisa menjadi cawapresnya Mas Anies atau tidak?
Kalau dari kami jelas ya sikapnya saat ini kita rumuskan sama-sama.
Kita sudah tahu kriteria capres cawapres seperti apa.
Kita hitung benar, kalkulasi benar.
Ya, mana capres dan cawapres yang memungkinkan untuk bisa meraih kemenangan gitu.
Kalau kemudian ternyata nantinya ini, ya kami tidak ada cerita harus A, harus B gitu.
Tapi kita diskusi sama-sama.
Jadi tidak harus AHY gitu?
Kalau saya tidak bisa menyampaikan itu, Mbak, karena bagaimanapun kan kita lihat juga data dan fakta banyak di berbagai survei.
Cukup kuat gitu.
Nah, cenderung menang di beberapa survei.
Tapi kami tidak ingin mau masuk dalam perdebatan itu.
Karena saat ini banyak hal sekali yang sedang didiskusikan ya.
Di dalam koalisi perubahan ini.
Yang tadi ujung-ujungnya bagaimana kita bisa memperjuangkan perubahan dan perbaikan tadi untuk masyarakat.
Bicara mengenai capres dan cawapres itu adalah salah satu elemen saja.
Dan kami tidak ada nih ceritanya dalam artian deadlock atau apa.
Kami yakin kok selama ini berbulan-bulan banyak hal yang bisa dicapai.
Ya tentunya untuk.
Yang selanjutnya tentu akan bisa juga.
Ini kan tinggal masalah waktu saja.
Oke, ini tinggal masalah waktu.
Kalau dari Nasdem sendiri kan berulang kali mengungkapkan bahwa ingin pengumumannya capres dulu dan juga koalisi cawapresnya nanti saja.
Itu memang masih berjalan seperti itu keinginan Nasdem?
Diumumkan dulu koalisinya dan juga capresnya, cawapresnya belakangan.
Koalisi ini kan berarti ada satu.
Ada lebih dari.
Satu partai politik.
Nasdem bisa saja memiliki keinginan.
Tapi belum tentu mitra koalisinya memiliki keinginan yang sama.
Nah, maka kemudian seperti apa yang disampaikan oleh Saki tadi.
Bahwa diskusi yang dilakukan oleh tim kecil ini terus menerus digodok.
Banyak hal dan banyak hal yang sudah selesai dibicarakan.
Banyak hal yang sudah disepakati.
Ada hal-hal tertentu memang.
Yang tidak bisa.
Diputuskan oleh tim kecil.
Tapi ini harus dibawa ke tingkat partai.
Dan kemudian melibatkan calon presiden yang kemudian yang akan diusung.
Ketika kita mendiskusikan tentang siapa dan bagaimana peluang.
Nah, maka kemudian ini menjadi poin penting.
Saya sepakat dengan Zaki bahwa semua orang, semua partai menghendaki kadernya.
Untuk kemudian maju dalam kontestasi.
Tapi lebih dari itu.
Ada harapan yang lebih besar.
Melakukan perubahan bagi Indonesia itu jauh lebih penting bagi Nasdem melihatnya.
Ketimbang kemudian ngotot tentang persoalan.
Siapa atau dari mana calon presiden atau wakil presiden yang akan kita usung.
Nah, kesepahaman itu sebenarnya sudah ada di internal partai ini.
Jadi di internal koalisi ini sudah sepaham.
Karena sudah disepakati tentang koalisi yang setara.
Artinya tidak ada ngotot-ngototan.
Bahwa tentunya ketika kawan-kawan Demokrat ingin memajukan AHY dengan segala macam basis data yang dimiliki.
Ini kan perlu kita diskusikan bersama-sama.
Begitupun nanti kita akan mendengarkan Anies Baswedan.
Tentunya juga sebagai pengantin lelaki.
Dia memiliki perasaan yang sama.
Ingin melihat siapa.
Dan kemudian pertimbangan-pertimbangan sosiologi.
Yang kemudian nanti.
Pastinya bahwa punya keinginan yang sama.
Kita ingin menang pada pemilu.
Kalau kita tidak punya semangat yang sama untuk menang dalam pemilu.
Hanya argumen kuat-kuatan.
Ngapain kita ikuti, ngapain Nasdem harus berada pada titik titik yang hari ini.
Yang kemudian diobrak abrik kiri kanan.
Tapi karena lebih pada itu.
Kita kemudian ingin melakukan perubahan.
Kita mau ingin meneruskan beberapa hal-hal yang baik.
Sehingga kemudian kita mengambil jalan ini.
Ini Bang Ali tidak mau menunjukkan secara terbuka keinginan Nasdem.
Mendeklarasikan koalisi dan capres saja.
Tapi saya ingin tanya ke Demokrat.
Demokrat tetap ingin ini satu paket.
Capres cawapres dan juga koalisi bersama sama diumumkan.
Atau sepakat tadi?
Tidak usah ngotot ngototan dalam koalisi.
Kita umumkan koalisinya dan juga capresnya.
Atau satu paket?
Capres cawapres dan juga koalisi.
Inilah indahnya koalisi perubahan, Mbak. Ya, kita kan.
Kedepankan.
Jadi kebersamaan satu sama lain.
Tadi Bang Ali.
Di Nasdem menyampaikan apa.
Kami Demokrat apa.
Ini kan bebas nih semuanya.
Kita berproses sama-sama.
Indahnya di koalisi ini gitu loh.
Ya, tidak perlu takut-takut.
Kan nggak perlu khawatir, oh nanti menyinggung si A, menyinggung si B.
Nggak ada ketua kelas.
Nah, masing-masing punya aspirasi.
Nah, dari tapi tetap saja.
Kesepahaman bersama lah yang akan menjadi dasar dari keputusan, Mbak.
Jadi bukan maunya si A, maunya si B saja.
Tapi mana yang terbaik menurut ketiga partai ini.
Nah, jalan itulah yang akan ditempuh.
Ya kalau memang seperti disampaikan oleh Mas AHY, ketum kami beberapa waktu lalu.
Apakah misalnya deklarasi koalisi plus capres dan cawapres.
Ya bagus juga kan begitu.
Jadi Demokrat maunya begitu ya?
Satu paket ya.
Tetapi lagi-lagi.
Lagi-lagi kami bertiga, Mbak.
Bertiga itu berarti ya masih sepakat bertiga.
Bukan maunya Demokrat saja gitu kan.
Bukan maunya Nasdem saja.
Atau maunya PKS saja.
Tapi bertiga ini mesti punya kesepahaman dan kesepakatan yang sama.
Ini kan masih didiskusikan terus.
Mana yang terbaik.
Kita terus berproses.
Jadi ya tenang aja masyarakat yang sangat menginginkan koalisi perubahan ini segera dideklarasikan dan terbentuk.
Insya Allah kita akan terus komitmen memperjuangkan perubahan dan perbaikan.
Bersama teman-teman Nasdem.
Bersama teman-teman PKS gitu.
Oke, ini sebetulnya.
Sebetulnya Demokrat dan juga PKS sudah ingin bersama dengan Nasdem.
Tapi Nasdemnya juga ingin bersama dengan Demokrat dan juga PKS.
Tapi kayaknya belum satu spektrum ini untuk beberapa poin.
Nanti saya juga akan tanya hal-hal lainnya.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Dan saya masih bersama dengan para narasumber.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Nasdem, ada Ahmad Ali.
Dan juga Kepala Bakomstra Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra.
Saya mau ke Bang Ali.
Bang Ali, yang kami dengar.
Cawapres tuh ada persoalan lain yang membuat negosiasi antara Nasdem, Demokrat dan juga PKS alot.
Ada porsi-porsi jatah menteri dan juga soal porsi kekuasaan, pembagian jabatan yang membuat negosiasi ini mentok begitu.
Ataupun sulit ketemu titik temunya?
Benar Bang Ali?
Koalisinya belum diumumkan.
Kita udah ribut tentang apa?
Ribut tentang pembagian portofolio.
Saya pikir itu sesuatu hal yang tidak pernah terjadi di koalisi perubahan ini.
Semangat koalisi perubahan ini kan ingin membuat Indonesia lebih baik.
Jadi kalau kemudian kita memulai dengan satu hal yang sangat pragmatis seperti itu.
Saya pikir kita tidak bisa berharap banyak dengan koalisi yang kita lakukan ini.
Mendingan kita duduk nyaman aja.
Tidak usah kita melakukan sesuatu.
Jadi selain soal cawapres, apa yang membuat komunikasi ini ataupun negosiasi ini deadlock?
Kalau nggak ada pembagian portofolio menteri, pembagian soal posisi jabatan.
Ini apa kemudian yang membuat gak cepat bersatu? Ini Nana.
Ini apa pikirannya anu terus.
Tidak, jadi koalisi ini nggak pernah deadlock.
Diskusi tetap berjalan.
Banyak hal yang harus dibicarakan.
Kita nggak mau.
Seperti yang kita lihat.
Ada banyak tiba-tiba umumkan koalisi.
Udah berbulan-bulan kita nggak tahu apa progres yang ada di sana.
Tiba-tiba tanda tangani kesepakatan.
Tapi kemudian sudah berbulan-bulan tidak pernah ada tindak lanjut dari diskusi yang sudah ditandatangani tersebut.
Nah, Nasdem, PKS, Demokrat tidak mau melakukan itu.
Kita mau ingin sekaligus memberikan contoh bahwa.
Politik itu bukan semata-mata hanya untuk kepentingan kelompok dan diri.
Tapi ini adalah untuk kepentingan bangsa.
Jadi mendiskusikan kepentingan bangsa ini nggak bisa selesai dalam waktu 1 minggu, 2 minggu.
Banyak hal yang harus dirumuskan bersama-sama tentang supaya Indonesia ke depan lebih baik.
Ada banyak hal juga yang sudah dilakukan oleh pemerintah hari ini.
Yang terus akan ditingkatkan dan kemudian hal-hal lain yang akan perlu diperbaiki.
Jadi tidak hitungan hari dan minggu.
Hitungan bulan itu menjadi sesuatu hal yang sangat wajar.
Karena kita mau ketika kemudian koalisi ini diumumkan.
Kita tidak lagi terjebak pada persoalan siapa tanggung siapa, tanggung apa, dan lain-lain.
Kalau Nana perhatikan hari ini sebenarnya.
Di dalam perjalanan konsolidasi.
Di setiap wilayah itu pasti ada waktu yang kemudian kita gunakan untuk ketemu dengan koalisi.
Dengan partai koalisi di daerah.
Jadi konsolidasi ini sudah terbangun.
Mulai dari beberapa bulan yang lalu di tingkat bawah.
Jadi penyatuan kepentingan kelompok dan partai-partai di bawah itu sudah dilaksanakan oleh kami.
Karena kebetulan yang baru mendeklarasikan ini adalah Nasdem.
Maka saya lah yang ditugaskan oleh partai untuk menampingi Mas Anies.
Mungkin ketika besok sudah yang lain sudah bersama-sama.
Ya kita akan jalan bersama-sama bertiga.
Dan ini pasti tingkat kehebohannya pasti akan lebih menarik.
Oke, Mas Zaky berarti nggak ada yang alot.
Semuanya baik-baik saja.
Tidak ada perebutan soal posisi cawapres.
Tidak ada perebutan soal portofolio menteri.
Tidak ada perebutan soal pembagian jabatan begitu ya.
Ataupun nanti pemenangan seperti apa.
Memang semuanya berarti baik-baik saja.
Gitu Mas Zaky, nggak ada yang alot.
Ya, yang tidak baik-baik saja kan Indonesia, Mbak.
Makanya kita perlu ada perubahan dan perbaikan.
Makanya Nasdem, Demokrat, dan PKS bersatu menyusun dan mempersiapkan.
Bagaimana nih apa yang kurang baik, kurang pas saat ini bisa kita perbaiki.
Ada yang sudah baik kita tingkatkan.
Nah, ini yang sedang kita bahas, Mbak.
Jadi kami ini lagi-lagi bukan sekedar berbagi kue kekuasaan.
Tapi bagaimana kita bisa menggunakan kekuasaan itu sebesar-besarnya untuk kepentingan.
Dan kebermanfaatan untuk rakyat, Mbak.
Dan ini tidak mudah ya.
Jadi harapannya begitu kami nanti deklarasi.
Sudah ada deklarasinya, koalisinya, ada capresnya.
Lalu kemudian nanti ada cawapresnya juga misalnya.
Ya kita udah ngegas ini gitu loh.
Bukan lagi tadi tertatih-tatih tidak jelas udah deklarasi.
Nah, ini yang kita sama-sama saat ini sedang bahas, Mbak.
Ya, karena yang menjadi penting ini adalah bukan terburu-buru ya.
Kita kan nggak mau terburu-buru.
Tetapi juga tidak.

Momentum itu penting, Mbak.
Momentum itu sangat penting.
Nah, inilah kita sedang cari.
Kan teman-teman Nasdem dengan Mas Anies sudah keliling.
Luar biasa nih di lapangan.
Apalagi nanti, misalnya nanti kebersamaan tiga ini kita resmikan.
Ada lagi momentum-momentum lain yang akan kita ciptakan gitu, Mbak. Oke.
Saya mau tanya, waktu kita sudah tidak banyak lagi.
Bang Ali, kalau misalnya nanti Demokrat dan juga PKS bersatu.
Kemudian mengajukan proposal.
Ingin AHY sebagai cawapres, apakah Nasdem akan menerima proposal itu?
Atau memilih mundur saja dan mencoba untuk mencari partai lain bergabung?
Sekali lagi dari awal.
Hal ini sudah diantisipasi.
Kriteria sudah dipasang.
Oleh ketiga partai tentang.
Kriteria.
Seperti apa yang dibutuhkan oleh Mas Anies untuk menjadi calon wakil presiden.
Tidak ada keroyokan di sini.
Nanti kalau seperti itu kan ada.
Nasdem mau dikeroyok seakan-akan anak.
Nasdem tidak mau Mas AHY.
Bukan pada titik itu sebenarnya.
Memunculkan pendamping Mas Anies.
Di samping tadi seperti yang saya katakan.
Tiga hal ini yang kemudian harus didiskusikan.
Jadi kriteria ini sudah dipasang oleh tiga partai ini.
Nanti tinggal kemudian kita mencocokkan siapa nih.
Dari sekian figur yang ada kita cocokkan, oh kriteria.
Yang masuk di kriteria itu kita akan sepakati itu.
Tidak terikat dia harus dari partai politik menurut saya.
Jadi menurut Nasdem.
Yakin tidak akan dikeroyok oleh Demokrat dan juga PKS?
Gak ada keroyokan, Mbak Nana.
Nggak usah keroyokan. Kita mau bangun bersama-sama ini kok.
Tidak ngancam-ngancam.
Damai-damai.
Koalisi lain nggak ya maksudnya? Oke, Mas.
Ini kayaknya damai-damai aja.
Terakhir Mas.
Oke, waktu kita udah gak banyak nih Mas Zaky.
Terakhir tadi kalau menurut Nasdem.
Bang Ahmad Ali yakin.
Bahwa Nasdem tidak akan dikeroyok oleh Demokrat dan juga PKS.
Dalam mengajukan proposal nama Mas AHY sebagai cawapres.
Demokrat sendiri komitmennya.
Apakah kalau nanti pada ujungnya
Memang tidak terjadi kesepakatan.
Apakah kemudian Demokrat tetap akan memaksakan Mas AHY sebagai cawapres?
Atau ya realistis saja menerima.
Kalau memang ada cawapres lain.
Ya, kita pilih yang terbaik, Mbak.
Kita sudah bicara kriteria.
Kita sudah tentukan cara menentukan siapa capres dan cawapresnya.
Ya, itulah yang sedang kita komunikasikan.
Kita bahas terus sampai dengan saat ini.
Karena kami lagi-lagi bertiga sedang menyusun formula kemenangan.
Formula kemenangan ini bukan sekedar capres dan cawapres.
Tetapi banyak hal lainnya.
Nah, tinggal tunggu waktu saja nanti ya.
Kita terbuka tentu.
Kami tidak membatasi apa pun itu.
Yang penting kesepakatan bersama saja bertiga.
Memang kader kami banyak yang menginginkan aspirasi muncul Anies AHY.
Ya tapi kan teman-teman PKS punya aspirasi lain.
Teman-teman Nasdem mungkin punya aspirasi lain.
Nah, itulah indahnya Mbak koalisi perubahan ini.
Kita punya komitmen yang sama.
Kita wujudkan perubahan dan perbaikan di negeri ini.
Bukan saling tekan.
Nggak gitu, Mbak.
Kita malah saling support Pesan-pesannya.
Kirim nih. Pesan-pesannya dikirim.
Semoga semakin akat ya.
Semakin cepat untuk melakukan akad koalisi.
Karena kalau misalnya biasanya orang pacaran terlalu lama PDKT.
Akhirnya bubar jalan nggak jadi.
Jadi kami menunggu nanti akad koalisinya dari perubahan.
bersiapan peningkan lama juga loh mbak
Kita menunggu nanti ujungnya seperti apa.
Karena sekali lagi politik itu sangat dinamis dan juga cair.
Kita nggak akan tahu apa yang terjadi di depan.
Kita tunggu nanti.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Ahmad Ali.
Dan juga Kepala Bakomstra Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra.
Mas Zaky dan juga Bang Ali.
Terima kasih sudah bergabung.